Kalau sekarang kita balik lagi ke mobil, aku antar kamu lagi ke rumah sakit ya. Gak usah, Andara. Aku udah sampai di sini. Aku harus menjelaskan semuanya pada Kamila.
Andara, kamu tenang aja, aku kuat kok. Sekarang lebih baik kamu ngebut, Andara. Karena aku ingin segera sampai ke rumah. Aku ingin menjelaskan semuanya sama Kamila.
Supaya kesalahpahaman ini nggak berlarut-larut.
Jadi dia tadi menerima seorang tamu.
Dan tamu itu Andara.
Dan menurut suster saya yang tadi,
Dia melihat Fadil itu pergi dengan seorang wanita.
Dan saya yakin sekali wanita itu pasti Andara.
Andara pasti yang membantu.
Fadil itu keluar dari rumah sakit ini.
Aku takut kondisi Fadil akan drop lagi.
Kalau kondisi Fadil drop,
Maka sandiwara ini tidak akan ada habis-habisnya, Fen.
Riz, kamu tenang ya.
Kalau kamu seperti ini, saya
Saya jadi stres nih.
Iya, Riz, lebih baik kamu tenang.
Jangan emosi seperti ini.
Mendingan sekarang kamu telepon Fadil.
Dan bilang sama Fadil suruh dia balik ke sini sekarang.
Kok suara bunyi handphone?
Loh, ini handphonenya Fadil ketinggalan di sini.
Fadil pergi ke mana ya kira-kira?
Sebentar, sebentar, sebentar.
Tadi saya melihat.
Memang Fadil itu seperti kelihatan agak frustasi.
Sepertinya dia sudah tidak tahan lagi untuk membongkar semua cerita ini.
Jadi saya yakin sekali Fadil pasti pergi ke rumahnya.
Ya, dia pasti pergi ke sana ingin menceritakan semuanya ini pada Kamila.
Kamu segera hubungi Taufan, Fen.
Biar Kamila suapin ya, Kak.
Ayo dong Kak Fadil buka mulutnya. Apa?
Makanan kamu enak banget, Mila.
Ini semua kamu yang bikin ya?
Makasih, Kak.
Kak Fadil, kita kan sekarang udah selesai makan.
Malam ini Kak Fadil tidur di sini aja ya.
Nggak usah di rumah sakit.
Kak Fadil, Kamila mohon, Kak.
Kak Fadil itu udah jarang tidur sama Kamila dan Kak.
Kita juga udah jarang kan nyanyiin Kava Bobo.
Ya udah mendingan sekarang kita ke kamar yuk.
Iya, Kak.
Ya Allah, bagaimana aku menghindari ini?
Tidak diangkat, Riz.
kamu dengan terang sini sini
Aku antar kamu lagi ke rumah sakit ya.
Gak usah, Andara.
Aku udah sampai di sini.
Aku harus menjelaskan semuanya pada Kamila.
Aku di mana?
Marahin kalau sampai ada apa-apa.
Ya ayo. Sekarang aku akan
Jelaskan semua.
Aku akan jelaskan semuanya sama kamu, Mila.
Dan masalah ini akan selesai.
Ya udah aku pulang ya.
Kamu sakit lagi, Mila.
Aku nggak tahu, Kak.
Sekarang rasanya semakin sakit.
Itu siapa, Kak?
Taufan.
kekyak ulang akulah
Andara, apa yang
Terjadi sama Taufan?
Kenapa Taufan seperti ini? Itu.
Fadil bisa keluar dari rumah sakit.
Dan kenapa kondisinya seperti ini?
Kenapa Tovan bisa ada di sini dalam kondisi seperti ini?
Taufan sendiri yang minta keluar dari rumah sakit.
Taufan sendiri yang minta keluar dari rumah sakit.
Kenapa, Ra? Kenapa Taufan minta keluar dari rumah sakit?
Tadi sewaktu saya nengok Taufan ke rumah
Dia meminta saya untuk mengantarnya pulang ke rumah.
soalnya apa andara
Soalnya.
Apa, Andara?
Sama kamu, Fadil.
ya allah taufan
Ini pasti semua salah Mama.

Mama terlalu keras sama kamu tadi siang.
Diri kamu seperti ini.
Kamu nekat seperti ini, Taufan?
Mama sudah lama.
Sekarang bukan waktunya untuk saling salah menyalahi.
Mencari siapa yang salah, siapa yang benar.
Sekarang yang penting gimana caranya kita membawa Taufan ke rumah sakit, Ma.

Taufan ke rumah sakit sekarang, Pak.
Mila, kamu tunggu di rumah aja ya.

Tapi ini kan udah malam, Mila.
Kamu juga lagi hamil dan kasihan Kava.
Udah kamu di rumah aja ya, sayang ya.
Tolong kamu temani Kamila ya, Ra.
Ya udah, Tante berangkat dulu ya.
Terima kasih, Ra.
Mila, Mama jalan dulu ya.
Seandainya kamu tahu kalau orang yang baru aja pingsan itu.
suami yang sangat baik
suami yang sangat baik
suami yang sangat baik
suami yang sangat baik
suami yang sangat baik
Sangat mencintai kamu.
Pasti kamu akan lebih shock daripada ini.
Karena tanpa memperdulikan kondisinya yang masih lemah.
Dia ingin menemui kamu.
Karena dia tidak mau kehilangan kamu.
Cinta Fadil pada Kamila begitu besar.
Tolong jangan benci suami kamu sendiri, Mila.